Pemerintah melalui Kementerian Koordinator Bidang Kemaritiman sejak 7 bulan terakhir telah melakukan perbaikan di sepanjang daerah aliran Sungai Citarum.
Hasilnya, pabrik-pabrik yang sebelumnya membuang limbah secara langsung ke Sungai Citarum.
Kini secara perlahan mulai mengolah limbah dengan instalasi pengolahan air limbah atau IPAL.
Salah satu pabrik yang sudah mengolah limbah secara benar melalui proses instalasi pengolahan air limbah atau IPAL adalah pabrik tekstil CV Prajutan Sahabat di Jalan Muhammad Toha.
Sebelumnya, pabrik ini kedapatan membuang limbah ke Sungai Citarum tanpa proses IPA.
Temuan itu berdasarkan hasil patroli Satuan Tugas Sektor 21 Citarum Harum.
Pabrik pun ditutup sementara dan saluran pembuangan air limbah dicor.
Namun, pabrik tersebut kemudian dibuka kembali karena sudah memperbaiki instalasi pengolahan air limbahnya.
Ini merupakan salah satu contoh pabrik yang mengolah air limbah dengan benar melalui proses IPAL.
Airnya bisa jernih seperti ini, meski masih belum layak minum, namun kondisi ini bisa dilihat dari indikator ikan bisa hidup di air ini.
Dan kondisi yang seperti inilah yang dianjurkan atau yang diharuskan dibuang ke Sungai Citarum.
Selama ini, besarnya biaya untuk proses IPAL dirasa menjadi beban pemilik pabrik sehingga proses IPAL diklaim tak maksimal.
Belum lagi pengolahan limbah.
B3 yang juga membutuhkan biaya besar.
Justru dengan sekarang kita lebih baik, lebih baik lagi, tentu otomatis kita tambah biaya terus, Pak.
Kurang lebih sekitar 3 ribuan, Pak.
Periku, ya.
Untuk biaya IPAL aja, Pak.
Yang dibuang setiap hari berapa kubik emang?
Kurang lebih kita sekitar 100 kubikan, Pak.
Sampai 150 kubik tergantung dari kita punya produksi, Pak. Untuk.
Kurang lebih saya untuk investasi bak ini sekitar 15 miliar.
Hal yang sama juga dilakukan oleh pemilik pabrik PT Teguh Jaya di kawasan Cisirung.
Pemilik pabrik mengklaim selama ini telah melakukan IPA sebelum dibuang ke Sungai Citarum.
Pemilik pabrik terpaksa memperbaiki instalasi pengolahan air limbahnya agar pabrik tak ditutup meski dengan biaya tak sedikit.
Sebenarnya kalau soal biaya.
Itu sudah terhitung dengan cost kita produksi.
Jadi tidak ada keberatan sama sekali.
Kan dari awal juga saya sudah katakan bahwa Teguh Jaya dari awal sudah mendukung program Citarum.
Dari Pak Jokowi seperti itu.
Bukan baru sekarang.
Dari 475 pabrik di Kabupaten Bandung, saat ini baru 30 pabrik yang sudah mengolah limbah secara benar sebelum dibuang ke Sungai Citarum.
Sementara 24 pabrik lainnya telah membangun IPAL komunal.
Namun IPAL tersebut tidak difungsikan dengan baik dan limbah digelontorkan begitu saja ke Sungai Citarum.
Jadi kita dengan beli alat ini, kita tuh mencoba menambah kapasitas kita.
Bukan tidak diolah.
Bukan tidak diolah.
Jadi tolong di persepsinya jangan seolah-olah kami itu mendiamkan ini.
Enggak, Pak, tidak mendiamkan.
Jadi seperti yang tadi saya bilang, terlepas daripada problem daripada yang memang terjadi antara pihak kami.
LH ya dalam hal ini ya.
Dan Pusdik PU.
Tapi memang penambahan alat ini kan kita kontrak 10 Desember.
Baru dikerjakan kan Januari.
Terus pada saat bulan Februari sampai Maret itu yang lagi curah hujan besar itu banjir, Pak.
Di sini lebih kurang 40-45 hari.
Jadi otomatis pada saat banjir kan tidak ada pekerjaan apa-apa.
Nggak bisa masuk, Pak.
Masuk di sini dari depan ke sini aja pakai perahu.
Mengeluarkan Perpres nomor 15 tahun 2018 tentang percepatan pengendalian pencemaran dan kerusakan daerah aliran Sungai Citarum.
Ditargetkan pada 2025 Sungai Citarum kembali bersih.
Sebetulnya kalau Pak Menko kan tugas langsungnya dari Pak Presiden.
Presiden sendiri sudah menyatakan 7 tahun harus tuntas.
Harus tuntas artinya bahwa pencemaran sudah tidak ada.
Air sudah bisa dihidupi.
Ditempati oleh makhluknya seperti ikan, seperti.
Kemudian limbah-limbahnya sudah tidak ada lagi.
Terus 7 tahun itu sudah dibuatkan kerangka kerjanya sebetulnya.
Tahapan-tahapan setiap tahun sudah dibuat.
Dan itu semua dikerjakan secara komprehensif.
Dan kalau boleh bahasa ini kita harusnya memang ini bahasa.
Jadi bukan hanya presiden, bukan hanya Pak Menko sebetulnya.
Termasuk ke aparat-aparat di kelurahan juga harusnya punya kepedulian ini.
Kini, ada 5 pabrik di Kabupaten Bandung yang ditutup.
Karena membandel tidak melakukan proses IPAL.
Satgas Citarum Harum mengaku akan terus melakukan patroli sungai.
Untuk menginventarisir saluran pembuangan limbah yang dianggap ilegal.
Dan akan memantau pabrik yang telah menjalankan IPAL dengan baik.
Zayul Kak, Kabupaten Bandung.